Bagus kalau gitu diantarin langsung ke hotel.
Saya tunggu ya.
apapun usaha randi untuk jauhin rizky
Untuk jauhin gue dari Tasya.
Gue pasti gak akan pernah berhasil.
Tapi maaf, saya jadi nggak nafsu makan setelah saya lihat muka kamu.
Badannya kamu ambil aja.
Saya kembali lagi.
Udah jelas kan sekarang semuanya?
Pura-pura doang jatuh cinta sama lo.
Hebat banget Tasya, ya hebat.
Heran deh, Mi.
Cewek kampungan gitu.
Dia malah dikelilingin sama cowok-cowok kayak gitu.
Rencana Mami selalu aja berantakan ya.
Aku nggak ngerti deh, Mi.
Sekarang Tristan sama Randy.
Malah suka sama Tasya.
Siapa sih cowok yang suka sama aku?
Semua tuh sukanya sama Tasya.
Jangan sedih, Tiara.
Tapi aku kangen sama Kak Fajar, Bu.
Iya, Ibu Peri tahu.
Tapi kamu nggak boleh sedih.
Kan Kak Fajar lagi pergi haji.
Kamu harus mendoakan dia.
Nanti juga dia pulang.

Nggak nyangka bisa ketemu lagi sama dia.
Kesempatan bagus begini nggak boleh disia-siain.
Ini es krim enak untuk anak baik dan cantik seperti kamu.
Ini rasa stroberi enak banget.
Loh, kok kamu takut sama Om?
Enggak.
Om ini orang baik-baik. Bener deh.
Kalau sampai orang-orang itu nuduh.
Aku orang jahat. Bisa kacau.
Mendingan aku kabur duluan deh.
Tadi kok kayaknya dia.
Salah lihat. Tapi ngapain?
Lupain aja.
Dinyatakan sebagai pemenang.
Kompetisi kafe terbaik.
Perasaan Mami nggak pernah.
Daftar kompetisi-kompetisi yang
Di restoran terbaik.
Ini kita nggak boleh ngecewain mereka.
Orang-orang ternama, kalangan elit.
Kamu harus tunjukkan.
Betapa cantiknya kamu harus tampil.
Kita harus datang.
Pada undangan ini.
Kalau malam-malam tamu semakin banyak ya.
Jadi harusnya kita
Semua kan di sini buat kerja.
Kamu dengar ada suara atau?
Gak tahu sih, ini kayaknya nggak ada deh.
Enggak kan? Enggak penting.
Yang penting sekarang kita beli baju.
Beli gaun yang istimewa.
Halo, Cafe Pelangi, bisa dibantu?
Mau pesen apa ya?
Oke, semuanya udah dicatat.
Terus mau diantarnya ke alamat apa?
Jalan Pantai Indah.
Bukannya ini alamat

Kira-kira 30 menit deh. Ya, makasih.
Iya nih dari Hotel Venus.
Tapi karyawan di sini.
Semuanya lagi sibuk, jadi kayaknya harus.
Aku yang nganterin sendiri.
Serahin aja sama gua. Gua karyawan baru di sini.
Lagi semangat-semangatnya. Apa pun yang lu butuhin, gue lakuin.
Mana? Gua antar. Bener nih. Iya. Oke. Thanks ya.
Kirain Tasya yang datang, saya udah lapar.
Kok telat sih?
Kagak ada duit.
Borong dah gua.
Olahraga sehat lagi sih.
Dibanding dia kelayapan.
Keluyuran nggak tahu ke mana tujuannya kan?
Dia istirahat, dia nggak akan ganggu acara saya.